Kamu mau pinjam buat apa?
Mai, Teteh pasti pinjemin. Tapi kamu harus kasih tahu, kamu perlu cincinnya itu buat apa. Kalau
Kamu nggak kasih tahu, ya sama Teteh mah nggak akan dipinjemin.
Dia mau bilang berhenti aja. Tapi Bu, semenjak dia kenal dengan laki-laki itu, tingkahnya tuh.
Jadi aneh, denger-denger gosip, Bu. Dia tuh jadi perempuan simpenannya orang itu.
Berarti cerita bosnya Maya bahwa Maya tinggal di rumahnya Pak Jimmy itu benar.
Mai, kamu kok jadi kayak nggak kenal sama Teteh? Mai, biarpun hari ini kamu nggak mau ketemu sama
Teteh, besok juga Teteh bakal ke sini lagi. Jadi percuma. Mai, kamu tahu nggak? Teteh tuh kaget.
Setengah mati waktu tahu kalau kamu tuh tinggal di rumahnya Pak Jimmy. Kamu ada hubungan apa
Dengan Pak Jimmy. Tahu nggak, Mai? Orang itu bilang kalau kamu tuh simpenannya Pak Jimmy.
Itu betul nggak? Teh, demi Allah Maya nggak punya hubungan apa-apa sama Pak Jimmy, Teh.
Teteh kan tahu Maya. Kenapa Teteh harus nanya kayak gitu? Ya udah kamu jelasin dong kenapa kamu tinggal di sini. Maya.
Tuh udah gede. Maya bukan anak kecil yang selalu Teteh awasin. Apa pun yang terjadi.
Maya nggak akan merendahkan diri Maya untuk menjadi simpanan orang. Mai, Teteh ke sini bukan
Untuk ribut-ribut. Teteh cuma bilang sama kamu, kalau Pak Jimmy itu nggak baik, itu jahat, itu nggak baik. Udah cukup.
Maya nggak mau dengar omongan Teteh. Pak Jimmy itu baik sama Maya, Teh. Dan dia nggak seperti yang Teteh.
Omongin sama ini. Mai, Teteh cuma takut kamu dibohongin. Teh, Teteh kenapa sih? Teteh ngiri karena Mai bisa punya kesenangan dan semua kemewahan.
Daripada saya sama Teteh. Ya Allah, Mai. Kamu kok bisa berpikiran seperti itu? Nggak mungkin. Teh.
Maya minta sama Teteh. Teteh nggak usah ikut campur lagi urusan Maya. Dan satu lagi, Teh. Teteh nggak usah ke sini lagi.
Maafin Maya ya, Teh. Maya takut kalau Teteh tahu Pak Jimmy itu sebetulnya adalah bapak asli Teteh.
Dan Maya nggak mau kalau harus kehilangan segalanya, Teh. Ini gila belanja mulu. Duitnya nggak ada habis-habisnya kayak tisu ditarik ada lagi. Aduh.
Jalan pakai mata dong, lihat-lihat. Gimana sih? Dasar pembantu baru. Harusnya nih.
Senior nih kasih jalan dulu nih, kasih jalan.
Akang, kurang ajar. Siapa yang membantu?
Bilang dong kalau Maya jadi pembantu. Dari dulu harusnya bilang sama Akang kalau Maya tuh nggak keberatan jadi pembantu. Jadi kan Akang bisa nyalurin sama Akang aja. Akang banyak channel di sini. Akang, siapa yang
Terus.

akang siapa yang membantu

Pasti ada.
Aku lagi bersihin ini aja, Ma.
Ini kotor semua, jarang dibersihin.
Kamu sebenarnya ada apa?
Dari pagi Mama lihat kamu bersihin ini, bersihin itu.
Melakukan semua itu karena kamu ingin mengalihkan pikiran kamu kan dari Dewi.
Semua itu yang menyebabkan adalah Mama.
Mama seorang ibu yang sangat jahat.
Mama rela mengorbankan kebahagiaan kamu demi keegoisan Mama.
Aku rela ngelakuin apa aja untuk Mama.
Karena Mama udah banyak berkorban untuk aku, Ma.
Dan semua ini untuk sementara aja, Ma.
Mama percaya sama aku ya.
Aku harus ngelanjutin kerjaan aku lagi.
Dari kemarin kita ribut soal Maya terus, kamu gak capek?
Gimana gak mau ribut, Pa?
Sekarang coba Papa pikir.
Ngajak seorang perempuan yang gak ada hubungannya sama keluarga kita untuk tinggal di rumah ini.
Jangan-jangan dia cuma mau morotin papa aja.
Lila, Papa lebih tahu Maya daripada kamu.
Dan Papa tahu dia gadis baik-baik.
Jadi kamu gak pantas ngomong sembarangan seperti itu.
Alah, nggak masuk akal.
Alasannya. Lila nggak percaya dia punya niat baik sama kita.
Dia tuh jahat, Pa.
Mungkin lebih baik kamu urus dulu masalah kamu sendiri.
Kelihatannya suasana hati Lila jadi kurang bagus sejak ada Maya di sini.
Tapi gimana caranya untuk ngasih tahu kalau Maya adalah Dewi?
Terakhir kami ketemu adalah.
Belasan tahun yang lalu saat aku memberikan cincin pada dia.
Tapi kok aku nggak pernah lihat cincin itu lagi di Dewi ya?
Bapak kok jadi tiba-tiba ingat?
Dulu kan Bapak pernah ngasih cincin ke kamu.
Cincin itu di mana ya?
Ada kok, Pak, ada.
Cuman Dewi nggak tahu taruh di mana.
Dewi lupa, Pak. Mungkin keselip di tas Dewi dan Dewi juga belum bongkar barang, Pak.
Yang penting cincin itu ada kan?
Ya udah, nggak apa-apa.
Yaudah yuk, kamu jangan tidur terlalu malam ya, nak.
Ini adalah.
Perusahaan advertising kita.
Iya, kamu kan tahu dari dulu aku pengen banget punya perusahaan advertising.
Dan aku pikir cocok.
Dan untuk cari partner kayaknya nggak gampang.
Dan aku kenal kamu dari dulu, kan?
Ayolah Andre, cuma kamu yang bisa aku andelin.
Kamu kan udah berpengalaman banget di bidang advertising.
Lagian kan sekarang kamu nggak ada pekerjaan.
Ayolah, ya.
Ini ada apa aja sih isinya?
Bapak pergi dulu.
Kamu udah beberes barang-barang kamu kan?
Cincin yang dari Bapak udah ketemu?
Cincinnya nggak tahu ke mana, mungkin keselip kali, Pak.
Dewi, kamu harus jaga cincin itu baik-baik dong.
Benda itu kan penting buat kita berdua.
Maaf, ntar pasti Dewi cari kok, Pak.
Oke, kamu cari sampai ketemu ya, Wi.
bapak berangkat dulu
Mai, ya ampun, Mai, alhamdulillah.
Kamu akhirnya pulang juga ya?
Maya boleh pinjam cincin Teteh nggak?
Kamu mau pinjam buat apa?
Mai, Teteh pasti pinjemin.
Tapi kamu harus kasih tahu, kamu perlu cincinnya itu buat apa?
Kalau kamu nggak kasih tahu, ya sama Teteh mah nggak akan dipinjemin.
Ya Allah, Maya, apa kabar?
Baik, Ibu gimana kabarnya?
Sekarang kamu tinggal di mana, Mai?
Bu, tadi ini Maya bawain soto buat kita makan sama-sama.
Tapi kayaknya udah dingin, Bu.
Gak apa-apa, biar ibu panasin.
Masuk ya. Kalau mau minum, minum aja ya.
Aku harus ambil cincin Teh Dewi sekarang juga.
Sebelum Pak Jimmy nanti jadi curiga.
Kamu betah ngekosnya?
Oh, iya Bu, betah, betah.
Ngapain?
Sih, Maya?
Kamu ngapain di situ?
Maya ketinggalan bros, Bu.
Oh, kalau bros mungkin dipakai sama

Nanti ibu sampaikan aja, suruh balikin sama kamu ya.
Ti, duluan ya.
Kok di sini, Mbak?
Aku pengen nawarin kamu kerjaan, Wi.
Di perusahaan aku sama Andri yang baru itu.
Kira-kira berminat nggak kamu?
Di perusahaan yang Mbak Lila sama Andre.
Aduh Mbak, tapi aku kan cuma lulusan SMA.
Aku nggak ada pengalaman kerja di kantor, Mbak.
Wi, kamu di sana cuma jadi resepsionis.
Kerjanya itu cuma angkat telepon, nganterin dokumen.
Ya terus terima tamu.
Aku pikir sih kayaknya nggak susah ya.
Kamu juga bisa belajar sambil jalan.
Kalau gitu aku tunggu kamu besok ya.
Makasih ya, Mbak. Makasih banyak.
Aku tunggu loh.
Ya, sampai ketemu besok ya.
Alhamdulillah.